Rakyat Indonesia yang tercinta, marilah kita berdoa.
Semoga ketuk palu Mahkamah Konstitusi.
Bukan merupakan palu godam.
Ditugaskan oleh Ibu Megawati Soekarno Putri dengan surat kuasa sebagaimana berikut. Satu yang tanda tangan saya untuk menyerahkan pendapat sahabat pengadilan dari seorang warga.
Negara Indonesia, yaitu Ibu Megawati Soekarnoputri. Sehingga Ibu Mega dalam kapasitas sebagai warga negara Indonesia.
Mengajukan diri sebagai amicus curiae atau sahabat.
Gubernur Bawaslu Banten. Ya, Perlu dibaca? Baca dong. Boleh. Ya. Ya, tulisan Ibu Mega aja ya. Agak kenceng ya Pak ya. Ini ada seluruh pertimbangan-pertimbangannya.
Yang disampaikan oleh Ibu Megawati.
Dan kemudian ditutup dengan tulisan tangan.
Semoga ketuk palu Mahkamah Konstitusi.
Bukan merupakan palu godam.
1911, habis gelap terbitlah terang.
Yang telah kita perjuangkan.
Dari dulu timbul kembali.
Dan akan diingat terus-menerus.